Tanggal 1 Juli merupakan hari yang bersejarah bagi Kepolisian Republik Indonesia, di mana diperingati.
Sebagai Hari Bhayangkara. Lantas seperti apakah perjalanan kepolisian dalam satu tahun terakhir?
Dan bagaimana tanggapan masyarakat? Kalau menurut saya untuk kasus terkait dengan Bapak Sambo sih.
Karena tidak diduga juga. Tapi untuk penanganan sejauh ini sudah cukup lumayan memuaskan karena.
Sudah ada tindakan hukum. Paling berat ya kasusnya ya, pembunuhan sih, itu termasuk yang paling berat.
Ya, karena kan nyawa ya. Sebenarnya semua kasus ini berat semua, Mas. Kalau ditanya salah satu mungkin.
Semuanya berat. Maksudnya ada korban, ada yang dirugikan sih Mas itu. Menurut saya yang paling
Berat ya Kanjuruhan ya, karena korbannya banyak. Tanggal 1 Juli memiliki arti penting bagi
Kepolisian Republik Indonesia. 77.
Tujuh tahun yang lalu, kepolisian beralih status menjadi institusi tersendiri melalui Peraturan Presiden.
Nomor 11 Tahun 1946 yang dikeluarkan Presiden pertama Soekarno. Dalam satu tahun terakhir, publik
Dikejutkan dengan sejumlah kasus besar yang melibatkan anggota kepolisian. Integritas Polri.
Pun diuji. Pada Juli 2022, kasus pembunuhan Brigadir Yosua oleh mantan Kadiv Propam Polri
Ferdy Sambo. Akibat perbuatannya, Sambo divonis pidana mati oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
3 bulan berikutnya, Oktober 2022, polisi
Mendapatkan sorotan dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan yang menewaskan 135 orang. Tiga
Anggota kepolisian dibawa ke meja hijau terkait penggunaan gas air mata yang memicu kekacauan di
Kanjuruhan. Tetapi dua anggota kepolisian dari Polres Malang, Wahyu Setio Pranoto dan Bambang Sidik Amadi,
Divonis bebas. Sedangkan anggota Polda Jawa Timur Hasdarmawan divonis 1,5 tahun oleh
Pengadilan Negeri Surabaya. 2 minggu setelah tragedi Kanjuruhan, terungkap praktik peredaran
Narkotika dalam jumlah besar yang melibatkan mantan Kapolda Sumatera Barat, Teddy Minahasa.
Teddy divonis pidana seumur hidup oleh Pengadilan Negeri Jakarta Barat atas perbuatannya menukar
Barang bukti sabu-sabu sejumlah 5 kg dengan tawas. Kasus-kasus besar yang melibatkan
Anggota kepolisian membuat kepercayaan publik terhadap polisi turun drastis. Turun menjadi.
Di Minahasa dan kasus Kanjuruhan 3 kali berturut-turut ya. Kepemimpinan Pak Kapolri diuji.
Ya, diuji. Nah, Kapolri terkesan tidak tegas, bahkan bisa dikatakan melakukan pembiaran.
Salah satunya adalah kasus Polda Kaltara, ya, Polda Kaltara. Namun pandangan lain diberikan.
Oleh Karopenmas Divhumas Polri, Brigjen Ahmad Ramadan. Ia mengatakan bahwa
Hukuman yang diberikan kepada perwira tinggi pada kasus-kasus besar tersebut.
Merupakan bukti Polri berbenah dan tidak pandang bulu. Ini bukti ya, bukti bahwa Polri berbenah, Polri.
Berbenah dengan tidak main-main. Bersih-bersih yang kita lakukan itu dengan sungguh-sungguh.
Karena kita sungguh-sungguh, kita tidak pandang bulu. Dari hulu ke hilir. Komitmen tersebut dipandang
Positif oleh Indonesia Police Watch. Namun, IPW menambahkan bahwa polisi baru bisa bereaksi terhadap suatu kasus jika kasus tersebut mendapatkan perhatian besar dari masyarakat.
Kemudian di September membuat satu pernyataan bahwa.
Anggota Polri tidak boleh menyakiti hati masyarakat.
Kemudian juga menyatakan dengan tegas prinsip potong kepala.
Pada saat itu ya Kadif Propamnya adalah Ferdy Sambo.
Apabila tidak ada kasus-kasus yang diangkat kepada publik secara masif.
Secara viral itu diabaikan.
Pada tahun 2022, Polri juga mencatat pengungkapan lebih dari
Ribu kasus narkoba dengan nilai 11 triliun.
Rupiah. Pengungkapan tindak pidana terorisme juga diklaim meningkat.
Dengan mengungkap, dengan menangkap pelakunya.
Menangkap sampai narkoba ini tidak beredar di masyarakat.
Secara tidak langsung kita menyelamatkan anak bangsa.
Kemudian pengungkapan terhadap tindak pidana terorisme.
Yang mengancam keamanan dan keselamatan bangsa.
Juga terus kita lakukan.
Polri berusaha memulihkan kepercayaan masyarakat.
Dengan melakukan reformasi internal.
Survei dari lembaga survei menilai Polri.
Kami tetap terima.
Tentu dengan lapang dada.
Kita terima bahwa survei tersebut sebagai sebuah kritik.
Terhadap institusi Polri.
Sebuah kritik menunjukkan kepedulian terhadap organisasi Polri.
Netralitas Polri menjadi tantangan berat.
Yang harus dibuktikan.
Polisi harus mampu melindungi.
Melayani, dan mengayomi masyarakat.
Untuk menjaga stabilitas keamanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.